Halo, selamat malam. Dinamika politik nasional tentu saja masih diwarnai hal-hal yang tidak substansi.
Sensasinya banyak sekali, ada ejekan, olokan, tudingan, membuat sesuatu yang tidak nyata untuk mendongkrak elektabilitas.
Menghasilkan pemberitaan. Apa saja akan kami highlight untuk Anda malam hari ini.
Yang pertama, tudingan sandiwara politik yang dialamatkan kepada Sandi Uno menjadi perbincangan hangat.
Ada yang menilai Sandi memainkan sandiwara politik untuk mendapat simpati.
Tapi ada juga yang mengatakan bahwa itu betul-betul reaksi dari warga.
Ini lanjutan dari tudingan yang dulu ya, Duta Besar Federasi Rusia untuk Indonesia.
Membantah tuduhan adanya keterlibatan Rusia dalam pelaksanaan pemilu di Indonesia.
Baru informasi ada seputar pemilu dan pilpres bersama saya Budi Adiputro.
Hanya di layar pemilu terpercaya.
Sandiaga Uno menanggapi dingin komentar yang dilemparkan ke
Pada dirinya dan sang ibu Min Uno.
Sebelumnya sang ibu Min Uno sempat menantang pihak yang menuding Sandi.
Bersandiwara untuk meminta maaf.
Calon wakil presiden tersebut mengaku tidak masalah jika dituding anak mami.
Sebab bagaimanapun berkat restu dan ridho sang ibu.
Ia terjun ke politik, Sandi menambahkan sangat manusiawi.
Jika seorang ibu membela anaknya.
Di sisi lain, mantan wakil gubernur DKI Jakarta tersebut khawatir dengan sang ibu.
Yang mengatakan sakit hati karena dituding bersandiwara.
Ia juga khawatir ibunya mendapatkan serangan dari oposisi.
Ibu saya usianya 77 tahun.
Saya diajarin dari kecil sampai sekarang.
Bukan. Jadi kalau dibilang yang dituduh yang macam-macam.
Ya, saya dengan bangga menyatakan bahwa saya memang anak ibu saya.
Menanggapi ibunda calon wakil presiden Sandi Uno.
Min Uno yang berang kepada pihak yang menuding anaknya.
Kerap bersandiwara bahkan menuntut pihak yang menyebarkan istilah Sandiwara Uno.
Untuk meminta maaf, PSI justru mengkritik Sandi.
Dikutip dari detik.com, juru bicara PSI Muhammad Guntur Romli.
Menegaskan publik muak terhadap sandiwara Sandiaga.
Ia juga menilai seharusnya Ibunda Sandi lebih marah kepada pihak yang membicarakan.
Soal silsilah keluarga termasuk ibunda Presiden Jokowi.
Sebelumnya Min Uno berbicara tentang rasa sakit hatinya mendapati tagline.
Min meminta penuduh Sandi meminta maaf.
Ya, tudingan sandiwara politik yang dialamatkan kepada Sandiaga Uno.
Belakangan menjadi perbincangan hangat.
Kubu Jokowi menilai Sandiaga memainkan sandiwara politik.
Untuk pendapat simpati.
Sementara kubu Prabowo justru melihat kubu Jokowi lah.
Ia menyebarkan isu ini karena khawatir akan pergerakan politik Sandi.
Sekali lagi yang beneran.
terima kasih hightower
kenapa bisa itu di belakang tidak ada karena di belakang tidak ada kita orang apa namanya
Karena di belakang tidak, karena kita orang apa namanya? Iya. Orang menyapu, orang tidur, orang tidur. Nggak bisa kembali, nggak bisa kita balik begini karena tersentuh itu badan. Iya. Nah, jadi perut jadi penuh lumpur dengan celana.
Belakangan istilah Sandiwara Uno ramai diperbincangkan terutama di media sosial. Warganet.
Menganggap ada hal-hal yang janggal saat Sandiaga berkampanye. Yang terakhir ramai adalah saat
Sandiaga Uno mendatangi petani bawang merah di Brebes, Jawa Tengah, Senin lalu. Dalam akun Twitternya, Sandi merasa terenyuh saat mendengar keluhan.
di kota sandiwara uno dan menangkap orang orang yang berpengalaman di kota sandiwara uno dan menangkap orang orang yang berpengalaman
di kota sandiwara uno dan menangkap orang orang yang berpengalaman
Sandiaga juga dipersoalkan tim kampanye nasional Jokowi Maruf sebagai bentuk sandiwara.
Saya ingin mengatakan bahwa saya sebagai laki-laki harus iri pada Sandiwara Uno karena saya belum pernah ada perempuan yang histeris pada saya seperti dia.
Meskipun setelah mengetahui bahwa yang histeris itu adalah sudah dikenal sejak lama, saya kemudian mengatakan.
Saya kok nggak sefakir-fakir itu amat sehingga menyuruh orang yang sudah lama saya kenal meminta untuk histeris terhadap saya.
Jadi saya batalkan apresiasi saya pada dia atau rasa iri saya pada dia.
Jadi sebentar, jadi Anda menuding bahwa.
Bahwa itu kan orang yang sudah lama kenal, ada fotonya dia lama sebelum kejadian itu.
Kemudian bertemu seolah-olah dia melewati sebuah perjuangan luar biasa, menangis dan kemudian minta foto.
Padahal orang itu udah biasa satu forum gitu, satu ruangan.
Oke, dan kalau itu sengaja dilakukan dengan tujuan?
Ya bagi saya apa ya, kalau saya sih tidak melihat itu sebagai sesuatu yang genuine ya.
Segala sesuatu yang tidak kecintaan, yang tidak genuine menurut saya itu palsu, itu racun ya.
Sementara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi membantah tudingan sandiwara.
Itu kelihatan banget. Dia mencoba selfie beberapa kali nggak bisa ketemu.
Itu kalau fans sama idola memang seperti itu.
Akhirnya setelah dicoba pertama nggak dapet, dicoba kedua nggak dapet, ketiga nggak dapet, kan kelihatan dari jauh.
Ketika ini bisa menghampiri dengan jarak privat di mobilnya, muncullah histeria.
Itu sama lah sekali di mana ini keluar pertama.
Ini berawal dari tagar di media sosial, digoreng oleh bot-bot.
Yang berafiliasi dengan pendukung 01.
Dan akhirnya diamplifikasi. Saya sebut nama aja, Bang Erick Thohir, sahabatnya Bang Sandi.
Saya lihat ada kecemasan tingkat tinggi di pada 01 terhadap gerakan Bang Sandi yang begitu sistematis, struktural, dan se-Indonesia bertemu masyarakat.
Sehingga begitu bertemu satu yang bisa digoreng, dituduh.
Drama politik dan politik drama sebagai dampak.
Panasnya persaingan menjelang pilpres bisa beririsan.
Drama bisa tercipta karena interaksi yang sesungguhnya atau diciptakan untuk mendapatkan kesan dan simpati.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Di balik tudingan sandiwara politik Pilpres akan kami bahas bersama Muhammad Guntur Romli dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Pamit, terima kasih Mas Guntur.
Yang kita impor dari Situbondo pada malam hari ini.
Ada Bang Habib, ini nggak jauh-jauh.
Bang Habibur Rahman, nggak jauh-jauh dari Jakarta Timur.
Ada dari BPN Prabowo Sandi.
Jakarta Timur.
Masuk tuh barang halus ya.
Kemudian ada analis komunikasi politik dari Kedai Kopi.
Ada Bang Henry Satrio.
Terima kasih, Bang Henry.
Kapan terakhir cukur, Bang Henry?
itu gak penting
Oke, karena kita bukan bicara cukur.
bukan bicara cukur
Bicara mengenai ada yang mencukur ketegangan di tengah situasi politik kita.
Ada yang menganggap bahwa ya saya langsung ini aja orangnya ada di sini, Mas.
Mas Guntur bilang bahwa ada yang tengah bersandiwara.
Saya sebelum Anda jawab, kita munculkan lagi apa sih yang menjadi ketegangan dan kecurigaan Mas Guntur dan kawan-kawan tentang sandiwara dan sandiwara ini.
Kita munculkan lagi yuk.
Sekali lagi yang bener ah.
kita lirik lagi yang bener lah
Monitoring untuk pelantikan dan juga pembekalan PPM.
Kabupaten Brebes hari ini di Kecamatan Bulakamba.
Memang kita tujukan untuk bagaimana memberikan motivasi kepada teman-teman PPS sehingga ke depan mereka itu bersemangat.
Khususnya adalah soliditas.
Yang kedua, bagaimana memiliki integritas, setidaknya mereka bertanggung jawab untuk ada upaya peningkatan partisipasi pemilih.
Khususnya di wilayah Kecamatan.
Yang dicurigai oleh Mas Guntur.
Jadi itu betulan atau
Seperti kata Anda?
Ya memang kita lihat ada rekayasa, ada desain di situ.
Dan dalam beberapa titik ya kita akan membuktikan dari Bang Sandi yang katanya diusir dengan kertas yang di atas warung.
Kemudian juga apa yang terbaru ya soal yang ketemu dengan petani Brebes yang ternyata mantan KPUD tahun 2018.
Dengan mengaku bahwa punya hutang 15 juta.
Kemudian sampai mau disita rumah.
Bapaknya, rumahnya dia, dan sebagainya.
Ini komentar-komentar yang saya kira tidak masuk di akal.
Belum lagi yang bertemu dengan seorang pria yang korban banjir di Sulawesi Selatan.
Kemudian dengan dilumuri lumpur di depannya.
Padahal ya tanpa dengan itu pun kalau dia mengaku sebagai korban banjir ya bisa aja.
Tapi ini kan depannya cuma dilumuri lumpur, belakangnya bersih.
Jadi ini yang kami lihat sebagai sandiwara.
Untuk apa istilahnya itu.
Dengan hal menganggap yang aneh.
Kemudian juga seakan akan ini ada sambutan yang luar biasa.
Tetapi di daerah yang lain juga kan ada ketika Bang Sandi masuk malah diteriakin oleh dengan teriakan-teriakan Jokowi, Jokowi itu ya.
Jadi kami menganggap bahwa ini hal-hal yang sangat lebih banyak ke gimmick bukan kepada subtansi.
Dan itu yang terus dikembangkan.
Karena kalau kita bicara misalnya soal Bang Sandi ketemu dengan petani bawang.
Ngeluh harga bawang rendah ya pengen dinaikin.
Tapi ketemu dengan konsumen, dengan pembeli, ketika ngeluh bawang itu tinggi, pengen turunin.
Jadi yang benar yang mana?
Kok semua orang dijanjiin gitu loh.
Kenapa itu yang disebut dengan
Sampai Anda katakan ini asumsinya.
Nanti dijawab oleh Bang Habib tentunya.
Sampai Anda berasumsi atau berhipotesa bahwa ini sandiwara dan rekayasa itu.
Itu hanya asumsi, analisa, atau
Pasti asumsi dong.
Tudingan Anda saja.
Nanti ada kesempatan Bang Habib.
Ya kalau kita melihat.
Apa detail-detail dari perbincangan dengan tidak masuk akal.
Kemudian juga dengan.
Tidak masuk akal semua.
Termasuk tadi yang diributkan di media sosial.
ini kita ambil dari media sosial
Terakhir yang kita ribut juga pada hari ini.
Ketika Bang Sandi itu makan di warteg ternyata bawa bekal dari rumah.
Ya, dan dia tidak makan makanan warteg.
Itu kan buat apa?
Buat pencitraan agar dia dianggap dekat dengan rakyat, makan di warteg.
Tapi ternyata bawa bekal dari rumah.
Jadi itu hal-hal yang kami anggap sebagai lebih banyak ke sandiwara.
Bukan hal hal yang subtansi.
Yang ingin digali di pilpres ini.
Oke, sandiwara tuh. Ya, jadi
Apa kita sudah patahkan satu-satu ya.
itu fitnah ya bang habib
Bahkan yang terakhir dilakukan.
Ya, ada yang melakukan.
Mencoba melakukan fitnah.
Dengan melanggar hukum pidana.
Adanya surat yang disebut dibuat oleh Pak siapa?
Pak Subhan ya.
Siapa yang dari Brebes itu.
Seolah olah dia mengaku disuruh tim sukses.
Dia sendiri sudah bantah.
Tadi sama Pak Guntur di TV One saya lihat sendiri.
Kami juga punya.
Jadi dia sudah membantah.
Nah, kemudian yang soal itu juga sudah.
Yang soal di mana?
Kalau nggak salah Sumatera Utara.
Orang tersebut juga sudah membantah.
Yang bersangkutan masing-masing sudah membantah.
Ada orang-orang jahat.
Yang ingin menutup semua.
Persoalan substansi yang dibawa oleh Pak Sandi ke mana mana.
Dengan persoalan-persoalan gimmick seperti ini.
Ini jahat sekali.
Mereka sendirilah.
Jadi di cover semua.
Apa yang Pak Sandi itu dari dulu.
Dari sebelum beliau fix menjadi cawapres.
Selalu mengatakan ke mana mana.
Itu yang paling penting untuk ditangkap oleh rakyat.
Kami ini di dalam posisi oposisi.
Kepentingan untuk main gimmick-gimmick.
Karena kami ini pengen orang melihat kami berbeda.
Kalau yang diindikasikan Mas Guntur tadi.
Apalagi orang sudah kenal.
Yang lumpur kan orangnya sudah bilang, ya kan.
Mereka kan nggak akan jauh-jauh ya.
Mereka kan nggak akan jauh-jauh menebar apa namanya berita yang bernada fitnah.
Dengan tidak bisa mencari kebenaran secara formil hukum.
karena mereka nggak akan berani
Coba kita tantang.
Menurut Anda fitnah atau salah analisa aja?
Berani nggak Pak Guntur dan kawan-kawannya ini?
Oh, itu pasti begini.
Pasti nggak berani.
Kalau kami berani.
Oh, pasti memang itu bukan rekayasa gitu loh.
Karena ini memang rencananya ingin membuat image yang buruk terhadap Pak Sandi.
Dalam konteks persepsi.
Dalam ranah persepsi saja.
Padahal itu sudah dibantah secara hukum.
Tadi kayak yang ini kita.
Kita mau dorong.
Yang beredarnya surat soal pengakuan yang palsu itu.
Jadi itu ingin membuat.
Persepsi Sandiaga Uno.
persepsi sandiaga uno jelek
Sandiwara Uno itulah memang orang yang otaknya suka membuat sandiwara.
Mas Guntur dong berarti.
Mas Guntur salah satunya.
Apakah sebenarnya sandiwara itu salah?
Drama itu salah di dunia politik dan.
mas guntur nanti akan jawab
Kami akan segera kembali.
Sebelum saya ke Bang Henry.
Bang Misbakun tadi mengatakan bahwa.
Saya tadi bisa habis misbakun di acara Prime News.
Jadi saya agak lupa.
Bang Habib tadi meminta.
Mas Guntur untuk apa?
memuktikan apa tadi
Sekarang kita tantang saja.
Teman-teman yang menuduh.
Oh, ini diduga.
Oh, memang Sandi merekayasa.
ini diperkenankan dengan hukum
Diduga atau memang?
Mengaku sebagai nelayan.
Yang bupatinya sampai protes.
Ada warga yang melaporkan.
Ternyata dia kan bukan, katanya bukan nelayan.
Dan itu sudah masuk dalam.
Oh.
Dan sudah masuk dalam laporan polisi. Enggak, Bung, Anda.
Nggak ngerti kasusnya.
Karena saya ikut menang apa bagian.
Itu adalah nelayan dan petani.
Mangrove itu walaupun di laut.
Kan kita tanam itu disebut petani.
Jadi hari-hari kalau dia sempat nelayan.
Inisiatif pribadi dia menanami mangrove di situ.
Makanya dia dianggap sebagai pahlawan lingkungan di situ.
Jadi kalau penanaman itu kan disebut petani.
Tapi kalau mencari ikan itu nelayan.
Jadi satu orang ini ada.
Tapi orangnya betul.
Dan profesinya betul ya.
membuktikan apa lagi
Apa lagi? Dilaporkan ke polisi.
Oke, oke.
Dia dengan keterangan tidak.
Tidak benar gimana?
Dan setelah itu Benar gimana?
Kan kita anggap katakan tadi.
kalau memang itu tidak benar
Dilaporkan ke polisi.
Dia sudah lapor polisi.
Tadi warga sana juga sudah lapor polisi. Maksudnya.
Itu kenapa?
Dikatakan Pak Sandi dianiaya.
Karena sudah ada SP2HP.
Dalam kasus tersebut.
Bahkan terakhir sudah ada tersangka.
Jadi delik pidananya sudah eksis.
Jadi nggak ada yang salah dengan yang disampaikan Pak Sandi.
Hanya asumsi dan analisa saja.
biar mas guter dulu
Contoh yang Karawang.
Yang contoh yang Kerawang.
Kalau dianggap bahwa itu.
Memberikan informasi yang tidak benar.
Harus masuk ke dalam polisi ya.
Karena yang mendampingi juga teman saya.
Yang di Kerawang itu.
Yang Pak Najib itu ternyata juga.
Sudah nggak ada sekarang katanya.
Diamankan oleh timnya.
Oh, salah lagi. Sandi.
Yang rame.
Jadi kalau bilang hukum.
Kami juga ke hukum.
Secara kasat mata.
Anda melihat ini?
Sandiwara tadi ya.
Kalau meskipun tadi sudah dijawab semua.
Dan tidak semua hal yang.
Percaya nggak jawaban-jawaban tadi?
Dan juga tidak.
apa yang membuat nggak percaya
Tadi udah dibuktikan.
Saya katakan tadi.
Bahwa kalau kita melihat track record.
Kemudian juga dari apa?
Ya, pakai petek di kepala.
Jadi hal-hal yang aneh lah.
Joget bangau dan sebagainya.
Jadi nggak boleh.
Pakai bedak di kepala.
Joget bangun nggak boleh.
Sebelum Henry Satrio pulang dari studio.
Itu salah gitu loh.
Jadi maka jangan iri.
Kalau ganteng jadi eye catching.
Itu asumsi atau analisa atau.
Masa salah orang ganteng kayak kami-kami ini?
Tapi sebelum Hendri Satrio pulang.
Saya mah gini ya.
Melihatnya ini kan pesta demokrasi ya.
Itu belum digantikan terminologi itu kan.
Jadi selama masih ada pesta.
Hal-hal seperti ini tuh sebenarnya menjadi menarik aja.
Saya juga kalau kemudian Pak Jokowi naik motor gede.
Itu sandiwara apa?
Saya mau cerita itu nggak apa-apa.
Pak Jokowi latihan tinju nggak apa-apa juga.
Ngasih makan kambing nggak apa-apa juga.
Suruh nyebut nama ikan nggak apa-apa juga.
Kemudian sekarang ada Sandiwara Uno.
Saya melihatnya begini.
Kalau kemudian dari kubu 01 terlalu reaktif.
Justru ini Mas Sandinya makin senang gitu.
Karena artinya ada hal yang dia lakukan.
Kemudian mendapat publikasi gratis gitu kan.
Misalnya contoh tempe setipis ATM.
Itu kan kalau kita makan gorengan sebetulnya tempe.
Itulah tipis-tipis ATM.
Tapi karena kemudian dibuat.
ktp bakal lebih tebal lagi dari itu ya
Terus jadi heboh sendiri kan, akhirnya kita perbincangan itu.
Tapi kalau yang saya lihat begini.
Pencitraan, drama politik, sandiwara politik sama.
Itu nggak ada yang otentik.
Nah, justru sekarang masyarakat itu merindukan yang otentik.
Karena sudah capek juga dihadirkan yang 2004.
Waktu itu peserta paslonnya.
Kan banyak hal yang nggak otentik.
Sebelum Anda masuk ke analisa yang tajam sekali.
Luar biasa bagusnya.
Saya mau sebagai dokter politik ya.
Dokter yang menganamnesa ini sakitnya apa.
Kalau Anda anamnesa.
Apakah Anda setuju analisanya Mas Guntur?
Asumsinya Mas Guntur.
Atau bantahannya Bang Habib?
saya nggak ada yang setuju
Anda setuju nggak? Saya tidak setuju. Saya nggak setuju.
Kalau.
Kalau saya setuju nanti saya dianggap partisan.
Makanya.
Saya nggak setuju. Iya.
Saya nggak setuju dua-duanya. Mana-mana juga.
Karena ini menurut saya ini hanya sebatas persaingan aja.
Kenapa kemudian Mas Guntur Romli hanya memperhatikan Pak Sandi Uno?
Karena memang oposisinya ya Pak Sandi Uno.
Beliau tidak nggak memperhatikan Pak Jokowi juga.
Waktu ada orang sholat dipindahin misalnya.
Itu kan nggak diperhatiin juga gitu.
Tugasnya Habib memperhatikan. Tugasnya Bang Habib memperhatikan.
Habib dari Jakarta Timur ya.
Ini karena liputan terpercaya kan.
Nah, sekarang saya kan harus melihat dua-duanya.
Kalau menurut saya semua genderang yang ditabuhkan oleh Bang Sandi itu selalu diikuti oleh tarian-tarian dari kubunya 01 gitu.
Maksudnya ditanggapi dengan sandiwara hashtag viral itu.
Misalnya sekarang Ibu Min Uno marah.
Terus kan heboh.
Ini anak mami nih, and bro gitu. Iya.
Udah, ini akhirnya diomongin lagi kan.
Ini gede gitu.
Sebelum masuk ke dampak politiknya itu.
Anda ini tiga langkah lebih depan nih harusnya di segmen berikutnya.
Empat langkah ya.
Dalam demokrasi, kontestasi politik, demokrasi yang sehat, sandiwara, gimmicks atau dramaturgi politik itu.
Boleh atau tidak, sah atau tidak, merusak demokrasi atau tidak?
Nggak boleh aja.
Itu cara kan.
Hanya sekarang kita kan harus perhatikan tren.
Waktu 2014 trennya bisa jadi seperti itu.
Tapi sekarang trennya itu genuine.
Jadi maksud saya begini.
Maksudnya 2014 itu drama semua?
Waktu Pak Jokowi terpilih, itu profilnya sama dengan keterpilihan pemimpin-pemimpin dunia yang lain.
Obama, Macron, Tebedo, Modi, Duterte itu sama tuh tipenya.
Nah, sekarang trennya dimulai dari Trump, kemudian Bolsonaro, Mahathir Mohamad dan lain-lain. Itu genuine-nya.
Nah, makanya sekarang sebetulnya.
Yang harus ditampilkan oleh capres cawapres ini adalah genuine-nya itu seperti apa.
Yang dibicarakan itu genuine Bang Sandi atau
Yang dimaksud dengan genuine adalah.
Hal tersebut biasa dilakukan.
Sebelumnya mau jadi capres, mau jadi cawapres.
Nggak ada itu tuh pasti dilakukan.
Jadi kalau memang biasa dilakukan itu genuine.
Mas Andi main basket.
Saya tahu itu genuine karena dia emang main basket.
Dia lari, dia maraton itu pasti genuine gitu.
Tapi kalau kemudian dia pasang pete di kepala, itu pasti nggak genuine.
Itu pasti cari perhatian.
Kata Bang Henry tadi sah sah saja dalam demokrasi, dalam politik.
Bicara apa sandiwara lah, apa gimmick lah, apa.
Itu kan nggak ada masalah.
Lalu masalahnya di mana?
Punya dampak apa kalau misalnya Anda mengkritisi Sandiwara Uno, Sandiwara Uno?
Jeleknya apa kalau biasa-biasa aja?
Sepak bola. Kalau dianggap bahwa kita.
Reaktif. Reaktif.
Dengan apa yang dilakukan oleh Bang Sandi.
Karena Bang Sandi ketika menyerang, ya kami kan harus melakukan tackling.
Nah, itu yang kita anggap kita melakukan tackling.
Nah, sekarang ketika kami berhasil melakukan tagline dan itu terbukti.
Bahwa kubu Pak Sandi itu kemudian bereaksi, kemudian dan sebagainya.
Kami anggap kami itu berhasil. Terbukti
Yang terbukti apa?
Dengan ya misalnya.
Terbukti gimana maksudnya?
Gugatan balik kemudian juga ya didiskusikan dalam forum ini. Tidak.
Itu yang kita anggap sebagai bahwa itu tackling kami berhasil gitu.
Masa orang menyerang?
Masa orang ini nggak kami biarkan sama sekali.
Bereaksi itu adalah bagian dari tackling tadi.
Ya. Oke.
Supaya Jadi emang bagiannya sandiwara dihantam sandiwara.
Enggak, tapi kalau misalnya serangan, oke kan ini yang di.
Yang dimasalahkan kan sandiwaranya kalau kata Anda.
Tapi kan kalau kata Bang Henry tadi itu kan bagian dari gimmick politik.
Nggak apa-apa, santai aja.
Sandiwara kalau itu bagus ya.
Kayak film kita ngelihat.
Semuanya kan sandiwara.
Ada permainan, kemudian ada special effect dan sebagainya itu kan.
Tapi kalau sandiwaranya ketahuan.
Nah, di situ kita sebut.
Oh, ini berarti masukan ini. Iya.
Supaya lebih bagus gitu.
Lagi. Gimana?
Jadi menuduh orang bersandiwara itu justru sandiwara yang lebih.
Lebih sandiwara lagi.
Ini kita dengar-dengar istilah-istilah sandiwara ini kan pasti dari orang yang memang suka main sandiwara gitu loh.

Jadi kalau orang yang tulus ikhlas.
Dia nggak akan berpikir ke mana-mana.
Orang rambutnya dikasih pete ya kan.
Kenapa kok diusilin gitu loh?
Apa yang salah?
Itu jawab pertanyaan saya tadi.
Maksud saya begini.
Memang kubu 01 juga suka sandiwara.
Kan tadi dia bilang kalau orang yang apa sandiwara lebih sandiwara.
Justru itu yang saya katakan tesis saya.
Bahwa kalau orang ikhlas nggak akan kepikir.
Oh, ini sedang sandiwara atau enggak gitu kan.
Kalau orang yang memang tukang sandiwara.
Ya kan melihat gelagat orang.
Wah, dia mengartikan sendiri, mengarang-arang sendiri, dan merasa membuktikan sendiri.
Maksud Anda belum jawab lagi. Anda belum.
Jadi maksudnya Mereka juga sering sandiwara.
Saya nggak katakan situ, Pak.
Anda yang bicara. Politisi biar aman sebenarnya. Anda yang bicara. Gitu.
Jadi gini, jadi gini.
Tapi dampak buruknya kalau misalnya diasumsikan ini sandiwara sandiwara.
Dampak jeleknya apa?
Maksudnya publik kan juga senang drama, senang sandiwara.
saya pikir begini ya
Apa saya sepakat ya.
Pada akhirnya ya kami ini perlu memperkenalkan gagasan.
Kami perlu menyampaikan visi.
Kami perlu menyampaikan misi yang tidak kesempatannya tidak seluas yang dimiliki oleh kubu sebelah.
Kami ini oposisi, nggak punya, nggak pegang pemerintahan.
Apa namanya, tidak bisa dinilai track record di pemerintahannya dan lain sebagainya.
Kami perlu ngomong, perlu sampaikan ini loh, ini loh, ini loh soal ekonomi, soal lapangan pekerjaan dan lain sebagainya.
Sehingga terlalu banyak gimmick, kami tuh nggak akan punya motif untuk membuat terlalu banyak gimmick.
Maksudnya tidak memproduksi.
kami gak ada
Jadi kalau dalam teori kriminologi ya kan ya, orang itu paling gampang mencari suspek itu pertama-tama dari teori motif.
Ada nggak kepentingannya melakukan hal tersebut?
Jadi nggak ada gimmick, itu real ya, bukan gimmick.
Justru sebaliknya ya, orang yang ingin menutup pilpres ini dari pembicaraan visi misi ya kan.
Karena mungkin sudah gagal 4 tahun, sudah tidak berhasil 4 tahun.
Mas Guntur ya kita impor dari Situbondo. Gimana gimana gimana?
Ya nggak benar. Kalau kita bicara soal motif ya kita menduga-duga.
Karena mereka ingin kebelet berkuasa, mereka lakukan segala cara.
Termasuk juga hanya memainkan gimmick gimmick ya kan.
Ya, kita tahu bahwa apa yang terjadi.
Kemudian misalnya Anda sebutkan soal tempe setipis.
ATM. Henry yang sebutkan.
Dia kan ngomong depan pedagang.
Tempe. Kemudian 100 ribu hanya dapat cabai sama bawang. Iya. Tempe memang
Itu faktanya nggak seperti itu.
Tapi Anda setuju?
Kan komen-komen yang Ini kan ngomongnya nggak berdasarkan fakta.
Anda setuju nggak dengan kata Bang Habib bahwa sebenarnya
Cara itulah cara-cara Sandi dan Prabowo untuk mengkomunikasikan gagasan dan visi misi.
Ya menurut saya karena tidak punya pengalaman, kemudian tidak ada visi misi yang jelasnya, lebih bermain soal gimmick gimmick.
Dengan sebelum kita bicara soal pidato Pak Prabowo yang provokatif ya kan.
Dengan melakukan kecemasan kecemasan terhadap publik itu cara.
Pak Prabowo Ini dalam satu kalimat beliau menyampaikan dua hal yang kontradiktif.
Kedua, pidato Pak Prabowo provokatif.
Orang hanya bisa dituduh provokatif kalau dia punya ide yang dia sampaikan.
Nggak mungkin nuduh sejauh itu provokatif.
Ini idenya apa namanya pesimis dan lain sebagainya.
Masih bicara.
Kalau orang ya kan hanya main gimmick-gimmick.
Nggak mungkin gitu.
Jadi ini Pak Guntur, ya teman-teman, kita lihat.
Udahlah, kita khawatir karena gelap mata.
Ya, yang kita khawatirkan karena kekuasaan ya kan.
Lalu segala cara dilakukan.
Dilakukan ya kan.
Saya belum berkuasa.
Untuk enggak, tapi di kubu petahana.
Semoga masuk kita berdua.
Yang khawatir juga kalau kita terlalu lama kita harus.
Saya harus break dulu kalau khawatir kita menabrak durasi.
Untuk membendung kita yang
Habibur Rahman udah paling tinggi.
Saya janji setelah ini saya nggak akan membendung Bang Habib.
kita harus break dulu
Kami akan segera kembali saat lagi.
Kalau sebelum ke Bang Henry nih.
Tadi Bang Habib katakan sebenarnya justru orang yang menuduh itulah yang sering bersandiwara.
Karena Bang Habib katakan Prabowo Sandi nggak kepikir tuh buat bikin gimmick.
Sandi itu memang berjiwa muda ya. Dia.
Usia juga memang muda.
Jadi sehari-hari ya.
Sejak belum nyapres pun gaya.
Gaya busana dan lain sebagainya.
Jadi nggak heran.
Kalau misalnya dia ke mana.
Ke pasar ada pete dijadiin rambut. Itu.
Kalau orang yang melakukan itu.
Misalnya mohon maaf ya Pak Prabowo.
Itu baru gimmick gitu kan.
Kalau yang melakukan itu.
Itu biasa, bos.
Masa dia ke pasar?
Naruh pete di kepala biasa.
Itu bagi seorang Sandi ya kan.
Dia biasa bercanda ke mana-mana.
Tapi nggak setiap kali ke pasar.
Lihat pete langsung taruh kepala kan? Enggak.
Mas Guntur dulu. Mas Guntur. Oh iya.
Ini kan beliau yang sampaikan.
Jadi kembali ke.
Sosok orang yang melakukannya.
Kalau yang memang nggak biasa.
Ngocol bahasa begitu.
Wah, ini ada yang suruh.
Kalau Bang Sandi memang nggak pernah ada yang suruh.
Begitu kan pasti apa.
Kayak rambutnya Bob Marley gitu kan.
Udah gitu loh.
Kubunya Mas Guntur reaktif sekali menurut.
Jadi analisa yang berlebihan itu.
Disebabkan oleh kekhawatiran yang berlebihan.
Khawatir banget tuh Mas.
Akan melakukan yang namanya.
Jadi apa pun dianalisa.
Karena tidak ada yang pernah melakukan.
Pakai pete di kepala itu nggak ada.
Kecuali Bang Sandi itu loh. Iya.
Itu katanya genuine. Aneh dan Ya bagi kita aneh.
Bagi orang yang bukan Bang Sandi.
Kasih kesempatan Mas Guntur dulu. Apalagi.
Apa sebagai seorang cawapres.
Seharusnya kan ya nanya soal harga.
Malah petek itu kan ditaruh di kepala.
Jadi lebih karena soalnya mungkin ya.
Kondisi pasar tradisional ya.
Yang dia katakan bahwa tidak ada nasib nasib.
Ternyata Bang Sandi adalah ketua dari Asosiasi Pedagang Pasar Tradisional ya.
Kemudian dia mungkin mencari hal hal yang lain gitu loh.
Kalau benar dia memang peduli selama ini sebagai ketua Asosiasi Pedagang Pasar Tradisional.
Dia kan mengerti.
Apa persoalan di pasar.
Bukan mengeluh loh.
Emang selama ini kamu ke mana sebagai ketua?
Akhirnya lebih banyak nampak petai kepala.
Nah, ini kan.
Tapi serangan-serangan Ini orang ya.
Pak Guntur ini nggak ngerti.
Pengelolaan negara itu tanggung jawabnya.
Bukan asosiasi hanya.
Melakukan skup kecil apa.
Bagian kecil dalam.
Pemajuan pasar gitu.
Kemajuan pasar tradisional.
Dilimpahkan ke pundaknya APP.
Tapi Anda begitu terganggu nggak sih dengan gimmick-gimmicknya Bang Sandi ini? Saya nggak terganggu, nggak terganggu. Kalau kita lihat Bukan hanya dengan gimmicknya, sangat terganggu dengan semua yang dilakukan oleh kita. Cuma nggak terganggu, nggak terganggu. aktivitas, exposure, Cuma lihat konyol aja, kasihan masyarakat kalau hanya ditampilkan yang hal-hal seperti ini, hal konyol. menurut Anda masyarakat bisa percaya atau tidak bisa percaya? Ya nggak percaya, nggak percaya masyarakat. Makanya kunjungan ke mana teriakin Jokowi misalnya. Jadi gini, Oke, Bang Henry deh, Bang Henry, silakan. Gini, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. siap. Biar ada kerjaannya dia. Jadi memang Dengar Bang Kompor. Pak dosen. begini.
Dari 2014 itu kan kita sudah disuguhi itu. Gimmick-gimmick politik itu.
Sudah disuguhi. Dulu kan juga banyak lah. Masuk gorong-gorong. Tuh, dia kan nyebut lagi tuh kan. Makanya sebetulnya sama aja ini dua pihak ini gitu. Dua-duanya itu memang gimmicks-gimmicks. Dan kemudian ternyata.
Oleh sosok Hatta Rajasa gitu kan. Sebagai cawapres ya. Sebagai cawapres waktu itu, dan kemudian.

karena henry satrio udah empat belas kali protes pada saya karena apa belas belas saya potong lima belas
Kita lanjutin deh ya Bang Henry supaya enak. Usai jeda kami akan segera kembali sesaat lagi. Karena Henry Satrio udah 14 kali protes kepada saya karena 14 kali saya potong. 15. Saya kasih Anda deh. Anda boleh bertanya, Anda boleh menanggapi, Anda boleh berkomentar. Tadi nggak setuju.
Kami nggak melakukan Bukan, 500 triliun dibilang gimmick bukan. Bukan apa Itu.
Substance itu substansi. Itu persoalan lama, ya kan, yang dulu sejak zaman Orde Baru pernah disampaikan.
Kemudian terbukti, ya kan, kemudian disampaikan lagi sekarang dibantah, dan saya yakin juga akan terbukti.
Gitu loh. Jadi bukan gimmick ngomong soal kekhawatiran terhadap kebutuhan.
Itu dibicarakan oleh semua pemimpin-pemimpin besar di semua negara ya, soal potensi kebocoran.
Dan lain sebagainya itu dibicarakan. Anda kalau misalnya ikuti apa namanya yang disampaikan.
Perdana Menteri Singapura tiap tahun ya, waktu mereka anniversary. Juga ngomong-ngomong hal-hal juga.
Ngomong-ngomong hal-hal potensi kebocoran. Bang Habib nonton tuh tiap tahun tuh ya pidato Lee Hsien Loong, keren juga. Artinya.
Itu dibilang gimmick bukan, itu persoalan bersama.
Dan apa yang disampaikan Pak Prabowo.
Nggak pernah tendensi ke orang.
Kan atau ke satu kelompok.
Tertentu. Itu lebih sebagai otokritik.
Tadi siapa yang ngomong 500 triliun gimmick itu?
Potensi kebocoran.
Potensi kebocoran itu iya. Itu kan.
Kenapa? Karena memang kita tahu.
Bahwa kasus kasus korupsi kan masih ada di negeri ini.
Itu bocor ya.
lima ratus triliun itu tidak
Oh bukan, makanya kan kita kan ngomong Jadi kita harus membedakan antara kebocoran dengan anggaran.
Saya perkirakan menurut saya.
Itu jelas, buffernya itu.
Bumper itu jelas.
Gitu loh. Sehingga kalau Anda ngomong teks hukum juga nggak begitu.
Itu kan spontan lisan ya.
Tapi kalau gimmick itu hanya.
Seperti tadi gak sih?
Peluk orang atau histeris teriak atau.
Masalah gimmick ini kelihatannya kita mesti ada satu kali seminar sendiri.
Gitu kan. Karena untuk menyamakan.
Yang dimaksud dengan gimmicks ini apa?
Ini kan menurut.
Ahli semiotik juga harus kita datangkan.
Menurut saya itu gimmicks-gimmicks itu memang.
Yang tidak masuk dalam konteks.
Yang menurut saya ngaruh.
Buat kehidupan saya sebagai rakyat.
Jadi kalau misalnya.
Kebocoran nggak ngaruh buat rakyat.
Enggak, persoalan kebocoran yang mana pun. Ya,
Buat saya saat mendengar itu.
Oh, itu sangat berpengaruh.
Boleh dong, Bib.
Masa saya harus semua yang diomongin Pak Prabowo harus berpengaruh ke saya? Bukan, itu loh.
Kebocoran itu substansi.
Yang ingin saya dengarkan bukan itu, kan boleh.
Tapi memang bukan gimmick.
Tapi itu substansi.
Tadi udah setuju.
Karena konteksnya waktu itu memang Pak Prabowo ingin mendapatkan perhatian.
Jangan sesuatu.
Perhatian.
Satrio kalau saya kasih durasi kayak begini sih berantem.
Ini saya potong deh kalau gitu.
Menurut Anda mana gimmick sandiwara drama politik yang boleh halal?
Mana yang haram buat demokrasi.
Punya dampak jelek.
Membuat kita kurang baik.
Itu sepakat.
Maksud saya yang nyusahin orang itu nggak boleh.
selama itu nyusahin orang nggak boleh
Ini panorama political drama di.
Saya sih biasa-biasa aja.
panjang era kan
Nggak masalah menurut saya.
Jadi dua-duanya ini seru-seru juga gitu.
Jadi kalau misalnya Pak Prabowo tiba-tiba joget.
Ya mungkin uniknya di situ.
Keaslian beliau begitu.
Kalau memang sehari-hari.
Enggak, saya tanya setuju apa enggak? Oke.
Kembali ke tadi kan nanya soal gimmick gitu kan.
Tentang arti gimmick.
Gimmick itu kan gerak tipu.
Muslihat untuk mengelabui lawan.
Pasti baru lihat Wikipedia deh ya.
Dan juga apa soal alat.
Katakanlah seperti itu ya.
Tapi intinya adalah.
Ketika kita bicara soal gimmick.
Yang saya sebut.
Contoh yang paling nyata adalah ketika.
Pak Sandi mengatakan bahwa.
Ada ibu-ibu yang datang ke saya.
Sekarang harga-harga mahal 100 ribu.
Hanya dapat cabai dan bawang.
Dengan kata kata yang memang menipu ya.
Tujuan untuk mengatakan bahwa harga melambung tinggi.
Padahal inflasi dalam pemerintah Pak Jokowi terendah.
Dan sangat dikendalikan.
Dengan kata-kata itu.
Saya sebut dengan.
Punya daya rusak nggak, Mas?
Ya tentu saja.
Kalau harga-harga sudah tinggi.
Sehingga 100 ribu pun hanya dapat.
Bawang dan cabai.
Daya rusaknya apa?
daya rusaknya tentu saja
Yang Pak Jokowi sebutkan.
Ada mengatakan bahwa harga-harga.
Ini di pasar lebih tinggi.
Nanti orang nggak akan ke pasar gitu loh.
Jadi ke mana?
masuk akal juga itu
nggak masuk akal
Jadi kalau kata Bang Habib.
Itu kebutuhan kok.
Supermarket supermarket yang sekarang.
Orang ke pasar aja nggak mau kok.
Kalau supermarket.
Pasar nggak mau. Jadi nggak masuk akal. Pasar dan supermarket itu.
Jadi jangan membuat alasan.
Lebih ke supermarket.
Ada AC dan sebagainya.
Jadi kalau kata Bang Habib.
Nanti pasti Anda kasih.
Saya kasih kesempatan.
Jadi kalau kata Bang Habib tadi.
Prabowo Sandi tidak pernah melakukan gimmick.
Bahwa itu yang keluar.
Meskipun seperti itu.
Ke pasar segala macam.
Itu adalah genuinity.
Jadi ini.
Berarti ada genuinitas yang salah.
Untuk membantah.
Saya kan sudah membuktikan.
Aja orang tuh dugaan kok bukti.
Dengan di pasar.
Kalau menurut saya sih.
Anda bilang persepsi.
Kalau menurut saya seperti
Nggak ngaruh buat
Hanya dapat bawang dan cabai. Orang kan.
Itu tipuan gitu loh.
hanya dapat bawang
Buah cabai dan bawang.
Dulu, ya kan? Iya. Substansinya.
Dengerin dulu ini Bang Habib Jakarta Timur.
Kami ini kan mendengar.
Apa yang disampaikan oleh masyarakat.
Keliling Jakarta Timur.
Dulu dapat uang.
Bisa belanja macam-macam.
Bayar listrik udah berapa.
Bayar segala macam.
Listrik katanya dulu mau diturunkan.
Ternyata naik yang 900 itu.
sehingga mereka harus bayar listrik mahal
Soal pasar itu.
Bukan, nanti dulu.
Oh, belum, belum, belum ya.
Sampainya ke situ.
Termasuk soal harga-harga dan lain sebagainya.
Itu yang disampaikan.
Jadi kami ini menyerap.
Kalau Anda bicara.
Mau bicara data.
Saya juga banyak.
Dikatakan harga cabai.
Ada yang bilang harga stabil 20 apa 15 ribu.
Ternyata ketika di terbukti jauh.
Kita bicara prinsip.
Tapi setuju nggak punya daya rusak tadi?
Rusaknya gimana?
Kita dibuat untuk berpikir progresif.
Berpikir tidak hanya pada
Angka-angka formal dan lain sebagainya.
Nggak perlu orang-orang pinter kayak kita.
Begini kan ya.
Tapi kan kita perlu.
Melihat lebih dalam semua.
Semua di dalam.
Jadi apa yang disampaikan rakyat.
Dan sekarang kan bisa dikonfirmasi.
Bisa dikonfirmasi oleh rakyat.
tapi kalau tadi
Mas Guntur katakan daya rusaknya.
Karena tidak sesuai dengan.
Kami menyampaikan yang tidak sesuai dengan fakta.
Justru merusak kami sendiri.
Kalau Bang Sandi mengatakan harga naik.
Itemnya ini dan sebagainya.
Tapi kalau hanya menganggap.
100 ribu hanya dapat bawang dan cabai.
Dan tidak sesuai fakta apa enggak?
Tidak sesuai fakta.
Mana ada 100 ribu hanya dapat.

Ya kan pertama.
Kita nggak tahu konteks. Kalau detail oke.
Di mana disampaikan begitu.
Oleh Pak Sandi.
Pembelaan Anda tentang.
Kalau nggak ngarang.
Media Di Sumatera dia sampaikan video.
Nggak usah sampai segitunya.
Dia kan segitunya juga.
Mau saya diskusi.
Saya sebagai warga Jakarta Timur menyampaikan.
Jangan kebanyakan kampanye.
Jadi ketika Anda ngomong masalah kasus.
Nggak bisa juga.
Tapi ada nggak tuh?
Kalau sekarang ada waktu untuk melakukan klarifikasi.
5W1H ya. Fact checknya setelah ini pasti akan pemirsa.
pasti pemirsa seri indonesia akan melakukan fact check
Betul nggak dikatakan Mas Guntur?
Betul nggak dikatakan Kepada masyarakat.
Sandi selalu melempar.
Ini suara emak-emak.
Jangan ngiri. Tunggu, sebentar. Jangan ngiri kalau.
Jangan ngiri gitu. Jadi menurut saya begini.
Ini boleh semuanya.
Seperti tadi saya katakan.
Yang namanya pencitraan.
Drama sandiwara itu kan sama.
Nggak ada yang otentik.
Sekarang ini juga jangan lupa.
Masyarakat melihat otentiknya.
Aslinya pemimpin kita ini seperti apa.
Jadi kalau kemudian ada masyarakat menilai.
Oh, ini main drama nih.
Oh, ini pencitraan nih.
Sebagai ahli pakar komunikasi politik.
Bagaimana caranya masyarakat awam seperti saya.
Dan teman teman lainnya.
Anda kok awam.
Hairul teman saya yang ada menonton di sini.
Bagaimana masyarakat awam melihat.
Oh, ini betul.
Nggak perlu diajarin, Mas Budi.
Mereka sudah bisa menilai.
Kayak misalnya itu.
Gimmick punya dampak politik.
Berarti banyak sekali yang percaya pada.
Itu masuk akal atau tidak.
Apa yang sering disebutkan.
Gubernur masuk gorong-gorong boleh nggak?
Itu kan jadi misteri.
Nah, wajar nggak seperti itu?
Kalau nggak wajar ya sudah.
Berarti artinya gimmick.
Boleh nggak boleh?
Boleh aja gitu.
Kan banyak hal yang sering dilakukan.
Kalau kemudian Pak Jokowi misalnya.
Itu gimmick bukan?
Kalau tadi pakai definisinya Mas Guntur Romli.
Jadi menurut saya.
Kita nggak perlu sibuk ngurusin.
Cara-cara para paslon ini mendapatkan perhatian.
Yang harus kita urus ini adalah.
Nanti mereka tuh kalau kepilih mau ngapain buat kita.
Itu penting juga.
Tapi kita harus juga memproteksi pemilu.
Supaya gimmick-gimmick yang diproduksi.
Mungkin kalau katanya Anda sah.
Tapi gimmick-gimmicknya tidak bisa menimbulkan.
Efek yang jelek buat masyarakat.
kalau yang jelek jelek yang dipakai
Oke, masyarakat harus juga punya daya tahan.
Dan keilmuan atau apa kepintaran.
Kok, gampang kok, gampang. Masyarakat mengkonfirmasi kayak sekarang. Gimana? Ayo,
Sampai tadi pagi.
Subhan itu bohong dan lain sebagainya.
Kemudian ada surat. Langsung diklarifikasi.
Rodo ini disuruh tim.
Oke, Mas Guntur terakhir.
Ya, itu tadi bagaimana.
Membuat merangsang masyarakat untuk lebih pintar.
jadi masyarakat sudah cerdas
Daya tahan tubuh, punya.
Punya daya tahan tubuh.
Kita kembali ke soal visi dan misi.
Kalau saya berbeda dengan Bung Hendry.
Boleh kan, Bung ya?
oke terima kasih
Karena ini soal pertaruhan 5 tahun ke depan.
Jadi jangan menampilkan.
Yang jadi hakimnya nanti.
Siapa yang gimmick, siapa yang nuduh gimmick.
Berarti dia tukang gimmick.
Nah, apa film-film dokumenter yang berdasarkan kisah nyata.
Itu juga menarik untuk ditonton.
Karena ada drama, ada fiksinya.
Tapi juga ada substansi.
Bahkan sejarah yang real di sana.
Mudah-mudahan nanti produksi-produksi politiknya dalam.
Dalam beberapa bulan ke depan.
Bisa menghibur juga.
Tapi juga tidak membohongi rakyat.
Supaya kita punya referensi yang.
Ini yang visinya.
Meskipun gimmicknya juga banyak.
Oke, terima kasih.
Saya genuine ganteng.
Kita genuine kan. Ya, oke.
Terima kasih Bang Habib.
Terima kasih Bang.
Terima kasih Bang Henry atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut.